Lu menyalahi aturan.
Kenapa lo manggil polisi?
Gue udah nempatin anak buah di sekitar sini.
Dan mereka bilang polisi sedang menuju ke sini.
Jangan sekali-sekali berani menelpon polisi.
Eh, anak saya mana?
Duduk. Wah. Ya.
Lepasin aku, Mas. Aku mau kejar Reina.
Kok mereka bisa tahu sih?
kalau gitu apa
Lapor polisi.
Kan tadi aku udah bilang sama kamu.
Bapak dan Ibu.
Tolong Bapak ceritakan.
Kronologis terjadinya penculikan ini.
Iya, kita mau melaporkan soal penculikan ini, Pak.
Taman Teratai Wangi, Pak.
Kebetulan saya pada saat itu ngajak keponakan saya jalan-jalan.
Tiba-tiba ada seseorang yang nabrak saya.
Dia bawa minuman terus.
Minumannya tumpah ke baju saya.
Dan saya yakin.
Menurut saya itu.
Mereka mencoba untuk mengalihkan perhatian saya.
Dan pada saat saya lengah.
Saya udah gak ngeliat ada Reina.
Para komplotan penculik itu.
Membawa Rena pergi.
Tapi ditambah lagi, Pak.
Ada fakta baru kalau mereka itu.
Meminta uang tebusan sebesar 2 miliar.
Yang harus dibawa di Jalan Telaga Biru nomor 19.
Dan uang itu diminta dengan batas waktu sampai jam 7 malam malam ini, Pak.
Kami akan segera tindak lanjuti laporan ini.
Kalau gitu kita permisi, Pak. Terima kasih ya.
Makasih, Pak ya.
Kalau kamu nggak lapor ke polisi.
Semuanya tuh udah pasti beres.
Begitupun juga kita pulang.
Ya itu nggak jaminan, Elsa.
Kamu lihat sendiri, mereka itu bukan penjahat biasa.
Kelihatan banget mereka itu profesional.
Aku nggak yakin kalau Al bisa handle mereka sendiri.
Lagi pula aku nggak mau kalau sampai.
Nyawa Rena jadi taruhannya.
Oh, jadi kamu lebih peduli sama Rena?
Yang bukan siapa-siapanya kamu.
Dibanding kandungan nih anak aku, anak kita.
Aku harus selamatkan Rena.
Pikirkan apa yang harus kamu lakukan.
Apa yang harus kamu lakukan?
Mas, kamu cepetan, Mas.
Cepetan, Mas, ngejarnya, Mas.
Aku gak mau Rena kenapa-napa, Mas. Aku takut, Mas.
Mas, aku gak mau kehilangan Rena, Mas.
Walaupun nyawa gue sendiri taruhannya.
Saya ada ide, tapi
Saya butuh persetujuan dari kamu.
kau treated ma'am dari sederhana
harus kutip rem di kepala woh
Aku
Uya, Uya, Uya, Uya, Uya, tolong buka gerbangnya. Saya diminta Andin ke sini.
Oh, siap, Pak, siap.
Aduh Al, where are you? Kamu di mana?
Ya Allah, semoga Rena bisa cepat ditemukan.
Ibu kan yang ketemu di makam dan di rumah sakit kan?
Ya, betul Pak, bapaknya Andin kan.
Saya mamanya Aldebaran.
Oh, pantas waktu itu Andin bilang.
Saya pasti akan terkejut kalau ketemu sama ibu.
Ini dia, Mas.
Saya senang sekali ketemu sama ibu.
Saya juga, Pak. Saya senang sekali bisa ketemu dengan Bapak dan Ibu.
Ibu Sarah, saya Rosa.
Iya Bu, harusnya kita bertemu ini dalam kondisi yang menyenangkan ya.
Suasananya, tapi kita harus ketemu dalam kondisi Rena hilang.
Semoga Rena bisa cepat diketemukan ya, Bu, ya.
Mungkin nanti kita bisa arrange pertemuan lain yang dalam suasana yang lebih menyenangkan.
Silahkan, silahkan, silahkan Ibu.
Iya, terima kasih Bu Rosa.
Ini Rena belum ada kabar sama sekali, Bu.